Di tengah ketidakpastian global, Bank Indonesia, Bank Sentral menaikkan suku bunga acuan BI 7 Days Reverse Repo Rate 25 basis point menjadi 5,5%.
Bank Indonesia juga memberikan pandangan terhadap produk domestik bruto di triwulan kedua ini.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia yang digelar 14 sampai dengan 15 Agustus kemarin.
Menghasilkan sejumlah kesimpulan terkait kondisi ekonomi di triwulan kedua.
Bank Indonesia mengambil keputusan untuk menaikkan BI 7 Days Reverse Repo Rate sebesar 25 basis points.
Sebagai upaya untuk mempertahankan daya tarik pasar keuangan domestik.
Dan mengendalikan defisit transaksi berjalan dengan batas yang aman.
Gubernur Bank Indonesia Peri Warjiyo menyatakan.
Sejauh ini perekonomian Indonesia meningkat cukup tinggi, terutama didorong oleh permintaan domestik.
Dari konsumsi swasta dan pemerintah, produk domestik bruto tumbuh 5,27% pada triwulan kedua tahun.
Ini. Seiring
Dengan peningkatan ekonomi domestik, defisit transaksi berjalan meningkat pada triwulan kedua.
Defisit transaksi berjalan tercatat 8 miliar dolar Amerika Serikat, lebih tinggi dari defisit triwulan pertama.
Kita masih memperkirakan overall ya bisa mendekati 5,2 persenan lah seperti itu.
Itu sebenarnya konsisten dengan komunikasi sebelumnya.
Cuma perlunya kita menaikkan BI 7 Day reverse rate 25 basis point.
Karena memang ada indikator baru.
Dari RDG sebelumnya yang tadi saya sampaikan.
Bahwa kita perlu bersama-sama pemerintah, koordinasinya yang sangat erat antara pemerintah dan Bank Indonesia.
Untuk menurunkan current account deficit ke depan.
Dan itu kenapa kita perlu menaikkan BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Yang kedua, menyikapi meningkatnya ketidakpastian global.
Baik karena Fed Fund Rate increase, ketegangan perdagangan.
Maupun juga apa yang terjadi di Turki.
Secara real maupun nominal perbedaan suku bunganya masih cukup.
Dengan kemarin cuma karena ada premi risiko yang meningkat.
Makanya perlu kita menaikkan 25 basis point.
Nah, dasar pertimbangan yang kuat berdasarkan kerangka kerja yang memang kita sudah terapkan sejak lama.
Dan komunikasi yang clear ini yang alhamdulillah pasar memahami.
Mendalami dan mengerti, dan karenanya kenapa rupiahnya kemudian menguat.
BI mengklaim keputusan tersebut konsisten dengan upaya untuk mempertahankan daya tarik pasar keuangan domestik.
Dan mengendalikan defisit transaksi berjalan dalam batas yang aman.
Dalam upaya untuk menyikapi ketidakpastian kondisi ekonomi global saat ini.